Bali, salah satu lukisan alam terindah yang dianugerahkan Sang Pencipta.
Daya tarik alam, seni, dan budaya yang begitu besar.
Membuat wisatawan domestik dan mancanegara ingin selalu mengunjunginya.
Sektor pariwisata menjadi magnet terkuat yang berkontribusi pada pertumbuhan ekonomi Bali.
Yang juga berdampak pada pendapatan devisa negara.
Wonderful. Suguhan pemandangan ekosistem bawah laut Bali sangat memanjakan mata.
Keanekaragaman hayati pun masih terjaga di sini.
Sebuah kisah perjalanan yang mengagumkan dan harus diceritakan kepada semua orang.